Siapa yang membunuh prajurit itu?
Tadi aku lihat mereka sedang berantem dengan orang sakti.
Pas aku lapor sama AA, mereka sudah pada mati.
Aku kira mereka korban aturan yang kaku.
Setiap laki-laki yang masuk sini selalu dianggap pelanggaran dan harus.
Ini adalah bukti dari pengkhianatan yang telah mereka lakukan kepada Raja Pajajaran.
Dan mereka semua bersekongkol untuk membuat aku tercinta tewas.
Dan yang pertama kali akan kugantung adalah Rara Santang.
Tidak, Nanda Prabu.
Jangan, putriku Rara Santang.
Hukumlah aku terlebih dahulu.
Jangan putriku Rara Santang.
Untuk mati saja kalian masih berebut.

Kau sudah memasuki wilayah kami tanpa izin.
Disuruh jalan-jalan ke taman malah ke kamar mulu.
Masa kamu nggak tahu sih?
Siapa tuh yang lagi?
Alung. Iya.
Ayo.
Kalau gini mah gawat. Aa itu.
Pisan. Iya.
Ayo cepetan. Ayo, ayo.
Aku ini sebenarnya siapa?
Kenapa aku tidak mengingat apa pun?
Bahkan nama sendiri pun aku tidak tahu.
Kasep.

Maksudmu?

Ayo.
Wah, kita selamat, prajurit itu udah pada mati.
Siapa yang membunuh prajurit itu?
Tadi aku lihat mereka sedang berantem dengan orang sakti.
Pas aku lapor sama AA, mereka sudah pada mati.
Aku kira mereka korban aturan yang kaku.
Setiap laki-laki yang masuk sini selalu dianggap pelanggaran.
Dan harus dihukum.
Mungkin saja mereka tidak sengaja lewat ke sini.
Hanya kebetulan orang itu memang sakti.
Dan bisa melawan para prajurit.
Kita harus semayamkan mereka dengan layak.
Rai Prabu Surawisesa.
Apakah kamu tega akan menggantung Ibunda Ratu Subang?

saya akan menggantung ibu neratu
Aku akan mengabulkan perkataanmu.
Sekarang kau yang akan digantung terlebih dahulu.
Mengapa kau terdiam?
Aku tahu. Kau pasti takut.
Menemui ajal.
Rugi.
Rai Prabu Srawisesa, aku tidak pernah diajarkan mengenai rasa takut dalam diriku.
Seret dia ke tiang gantungan.
Rai. Tidak, tidak, jangan, jangan, jangan putriku, putriku.
Rai Prabu Surawisesa, aku mohon.
Lepaskanlah adikku, Rai Rara Santang, dan hukumlah aku.
Walang Sungsang.
Kasihan sekali nasibnya.
Padahal kupikir lebih baik kau melihat adikmu mati.
Di tiang gantungan.
Sungguh biadab sekali kau.
Aku mohon, hukumlah aku, Rai Prabu Surawisesa.
Tak ada gunanya kau membentakku seperti itu.
Hukuman akan terus berjalan.